PDI Perjuangan bersama partai koalisinya sudah mendaftarkan Mahfud MD.
Sebagai calon wakil presiden mendampingi Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Ganjar Mahfud menjadi tantangan buat paslon Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar.
Kita tahu, kedua cawapres ini berasal dari Jawa Timur dan memiliki latar belakang yang nyaris sama.
Setidaknya sama-sama sebagai warga Nahdliyin.
Betul, Caimin, seorang santri dan anak kiai besar di Jombang dan menguasai struktur PKB nyaris 2 dekade.
Namun Mahfud MD juga memiliki modal, yakni kuat di kalangan warga Nahdliyin kultural.
Terutama pendukung almarhum Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Karir Mahfud di dunia politik dan juga di jabatan publik juga menjadi modal besar.
Baik sebagai menteri maupun ketua Mahkamah Konstitusi.
Entah itu. Cak Imin butuh penguatan.
sebelumnya di jawa timur ada beberapa jaringan yang berasal dari jawa timur
PKB itu. Sehingga kemudian.
Jaringan-jaringan kultural, kiai, pesantren, dan Cak Imin punya modal untuk itu.
Karena berasal dari keluarga dalam, saya kira bisa dimaksimalkan untuk kemudian mengambil ceruk yang lebih besar tadi.
Tapi kekuatan utama Cak Imin saya pikir ada di kekuatan struktural PKB.
Dan Pak Mahfud MD harus diakui selain akan mendapatkan limpahan pendukung fanatik Gus Dur.
Saya kira elemen pendukung lintas kelompok tadi itu juga cukup menjanjikan.
Karena berkaitan dengan profesionalitas beliau, keberanian beliau untuk selama ini ya mewarnai penegakan hukum di Republik ini.
Suara warga Nahdliyin mencapai 76%
Dari keseluruhan pemilih di Jawa Timur yang tercatat ada sekitar 31,4 juta pemilih.
Surokim menilai pertarungan sengit terjadi pada 30% swing voter atau pemilih rasional di kalangan warga Nahdliyin.
Partai dan koalisi pengusung kedua paslon yakin irisan ceruk suara pemilih ini bisa mereka menangkan.
Ini tentunya satu tantangan bagi pasangan Amin, ya, wabil khusus bagi partai koalisi di Jawa Timur.
Ya, PKB, Nasdem dan juga PKS ya.
Dan saya pikir masing-masing Pak Gus Imin punya kelebihan sebagai ketua PKB ya, tingkat nasional.
Dan juga merupakan punya kaitan dengan cucu pendiri NU ya di Jawa Timur ya, dari Denanyar.
Tentunya itu satu hal yang menurut saya challenge atau peluang yang lebih besar.
Saya kira rekan-rekan dan saudara-saudara kita NU ini.
Punya cara pandang dan cara pikir yang menurut saya.
Selama ini saya berrelasi dengan beliau-beliau dan akar rumput.
Mereka senang dengan tokoh yang memiliki rekam jejak yang baik.
Mereka senang dengan person yang memiliki cara pandang untuk keindonesiaan yang benar.
Mereka memiliki keinginan untuk membuat NU ini.
Menjadi salah satu ormas keagamaan yang mampu mewarnai.
Seluruh agenda-agenda kenegaraan.
Yang di dalamnya ada NU.
Dan itu menurut saya itu ada di Pak Mahfud.
Surokim, pengajar ilmu politik Universitas Trunojoyo Madura menambahkan.
Faktor asal-usul Mahfud MD yang asli Madura.
Juga menjadi faktor penentu penambang suara.
Terutama pemilih di Pulau Madura dan area Pendalungan.
Sedangkan Caimin memiliki jaringan kiai karismatik di Jawa Timur.
Detil-detil strategi penting diperhatikan bagi kedua paslon, capres dan cawapres ini.
Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.